Aku tidak ingat sama sekali.
Kepalaku sakit sekali.
Kasep dari mana sih?
Belajar jurus hebat kayak gini.
Itulah yang membuatku bingung.
Kenapa aku bisa melakukan itu semua?
Pak Kasep, coba pikir-pikirlah.
Biar kenal diri.
Kasih diri sendiri.
Ya, iya betul betul Kak Asep.
Aa teh kenapa?
Kenapa setiap aku mengingatnya?
Kepalaku sakit sekali.
Ya udah kalau gitu mah nggak usah dipaksa.
Betul Akasep.
Akhirnya aku dan putra putriku terbebas dari hukuman.
Kanda mohon kepadamu, Dinda.
Kakanda, andai saja kau ada di sini, Kakanda.
Semua ini tidak akan mungkin terjadi.
Pulang ka Pajajaran.
Ini semua adalah takdir.
Yang harus kita lalui.
Kanda memang pergi.
Tapi cinta Kanda tetap di sini bersamamu. Kakanda.
Kau ada di sini.
Dinda Subang Larang.
Sudah membuat hidupmu menderita.
Dan aku tidak bisa kembali.
Apa yang sedang mereka lakukan?
Aku merasa kenal dengan gerakan-gerakan itu.
Aku juga merasa sangat kenal dengan bacaan yang dibaca oleh Unang tadi.
Rasanya bacaan itu sangat akrab denganku.
Di mana dan kapan? Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Aku tidak ingat.
Salah deui, salah deui. Aya wae atuh.
kita gak jeling dimana gimana
Aku harus mendapat.
Simpati dari warga.
Surawisesa dikawal prajurit serta keluarganya.
Aku tidak peduli.
Dia harus mati sekarang juga.
Tadi pagi aku melihat kalian melakukan sesuatu.
Kami sholat, A.
Emangnya Aa nggak tahu sholat?
Aku tidak asing dengan itu.
Aku tidak mengerti kenapa aku tidak asing.